Beralih ke kasus dugaan keracunan massal yang dialami 42 anak balita di Kecamatan Pamboang, Kabupaten Majene.
Polisi kini memeriksa setidaknya 10 orang termasuk Kepala Dinas PPKB Majene, tenaga kesehatan hingga keluarga para korban.
Dua anak balita ini keracunan usai makan bubur saat mengikuti program pemberian makanan tambahan pencegah stunting pada Selasa lalu.
Yang diselenggarakan oleh Dinas Pengendalian Penduduk dan Keluarga Berencana Majene.
Mereka dibawa ke Puskesmas Pamboang untuk mendapat pertolongan medis setelah mengalami gejala pusing dan muntah.
Kini 36 korban sudah diperbolehkan kembali ke rumah, sementara 2 orang dirujuk ke RSUD Majene dan 4 lainnya masih dirawat di Puskesmas Pamboang.
Untuk memastikan penyebab keracunan, polisi mengambil sampel makanan yang dikonsumsi para korban.